Polisi menduga aksi mahasiswa di Abepura dan Wamena, Papua disulut berita bohong.
Hal ini mengakibatkan Kemenkominfo memilih untuk kembali membatasi akses internet di Wamena.
Sementara itu, upaya Gubernur Papua untuk bermusyawarah mencapai kata mufakat masih belum terwujud dengan mahasiswa.
Aksi massa di Bumi Cendrawasih kembali terjadi pada Senin 23 September.
Menanggapi hal tersebut, Gubernur Papua Lukas Enembe mengecam aksi anarkitis mahasiswa yang terjadi di Abepura dan Wamena, Papua.
Lukas mengatakan telah meminta seluruh mahasiswa yang telah kembali ke Papua dari Pulau Jawa dan Sulawesi untuk bertemu.
Namun permintaan pertemuan itu tak terlaksanakan.
Mahasiswa di seluruh Papua yang sudah pulang dari Pulau Jawa, saya sudah menyurat kepada mereka untuk ketemu saya apa yang mereka mau.
Tapi mereka belum bisa ketemu kami dan ini berdampak pada hari ini, kejadian ini.
Oleh karena itu saya minta kepada mahasiswa, hentikan semua kegiatan yang berbau kejahatan.
Saudara hentikan seluruh kegiatan yang berbau kejahatan.
Mengganggu keamanan ketertiban masyarakat Papua.
Kalau you mau sekolah.
Kembali ke tempat studi kalau daerah itu dianggap.
Pemerintah siapkan transportasi untuk kembali ke tempat kota studi.
Polisi menduga kerusuhan ini disebabkan beredarnya berita bohong atau hoax di media sosial.
Hal itu disampaikan Kepala Biro Penerangan Divisi Humas Polri, Brigadir Jenderal Dedi Prasetyo pada Senin siang.
Menurut Dedi, TNI dan Polri masih berupaya meredam demonstrasi di Wamena.
Aparat gabungan melakukan pendekatan kepada
Beberapa tokoh adat dan pemerintah setempat.
Terkait pemicu kerusuhan,
Kepolisian tengah menyelidiki penyebab demonstrasi yang berujung pada pembakaran fasilitas publik ini.
Boleh dikatakan sebaran berita hoax tersebutlah yang memicu kejadian-kejadian yang ada di sana.
Ya, saat ini sedang ditangani.
Hoax tentang apa sih, Pak? Ya. Hoaxnya tentang apa?
Tentang rasis tetap.
Yang mereka kembangkan isu yang sensitif di sana adalah tentang rasis.
Ya, dan penyebar hoaxnya juga.
Kalau ini sedang didalami juga akun-akunnya oleh Direktorat Cyber Bareskrim.
Karena dugaan bahwa pemicu kerusuhan adalah berita hoax.
Kementerian Komunikasi dan Informatika Kemenkominfo mengakui.
Telah membatasi akses internet di Wamena, Papua sejak Senin pukul 12.30 waktu setempat.
Hal ini dilakukan guna meredam meluasnya berita hoax.
Keputusan pembatasan internet dengan cara memperlambat akses ke jaringan internet.
Telah disepakati Menko Polhukam, Menteri Kominfo, dan pihak terkait termasuk operator seluler.
Pembatasan internet hanya dilakukan di Wamena.
Hingga kondisi keamanan dinyatakan kembali kondusif.
Seperti diketahui, gerakan mahasiswa di Wamena dan Abepura, Papua.
Pecah pada Senin kemarin dan mengakibatkan tewasnya seorang anggota TNI.
Serta sejumlah lainnya mengalami luka-luka.